Kalau terus-terusan seperti ini, kamu harus menolong saya, Maharani.
Bukankah kau yang Maha Sakti?
Yang bisa menolongmu hanya bayi yang ada di dalam kandungan Rano.
Kamu tidak akan bisa kembali jadi manusia seutuhnya.
Dan kamu juga tidak akan bisa jadi buaya sepenuhnya.
Kecuali kau makan ari-ari anakmu yang ada di dalam kandungan Rani.
Anak manusia setengah siluman.
Tapi ingat, suatu saat anakmu harus kau persembahkan buatku sebagai tumbal.
Kenapa kamu masih di sini?
Dia anak buah Putih.
Dia memiliki darah gerhana bulan.
Aku menyekapnya di sini karena aku punya rencana yang besar.
Makan dulu, Rano.
Itu bubur beras dicampur sama ramuan obat-obatan.
Buat kesehatan tubuh kamu dan bayi kamu.
Kamu akan terbiasa, Ranu.